Dan kita ke informasi berikutnya.
Suasana duka menyelimuti sidang gugatan class action.
Kasus gagal ginjal akut pada anak di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat Selasa siang.
Para orang tua yang datang untuk mengikuti jalannya persidangan.
Berharap majelis hakim membuat keputusan yang seadil-adilnya.
Pasangan Eka dan Hermanto tak dapat menyembunyikan kesedihan mereka.
Bersama sejumlah orang tua lainnya.
Warga Kapuk Cengkareng, Jakarta Barat itu.
Menghadiri sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat Selasa siang.
Mereka tak kuasa menahan duka mendalam.
Mengenang buah hati mereka, Niken Amalat Rizka.
Yang meninggal dunia akibat mengidap gagal ginjal akut.
Mendiang Niken yang masih berusia 5 tahun.
Tak pernah memiliki riwayat penyakit apa pun.
Ketika ia batuk, pilek, dan demam.
Eka dan Hermanto membawanya ke puskesmas.
Dan diberi resep obat paracetamol.
Seminggu setelah mengkonsumsi obat tersebut.
Kondisi Niken justru memburuk.
Ia kembali mengalami demam dan batuk hingga muntah-muntah.
Hasil uji laboratorium di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo menunjukkan.
Niken mengalami gagal ginjal akut.
Meski sempat dapat berkomunikasi di ruang perawatan intensif,
Niken kemudian koma selama 3 hari.
Niken akhirnya meninggal dunia.
Setelah mengalami pendarahan di hidung dan mulut.
Bersama sejumlah orang tua yang anaknya meninggal akibat gagal ginjal.
Eka dan Hermanto kini mencari keadilan.
Di persidangan gugatan class action.
Hermanto bahkan terpaksa kehilangan pekerjaannya.
Lantaran sering tidak masuk kerja.
Demi mengawal jalannya persidangan.
Karena di situ nggak ada alat buat cuci darah anak.
Kami dirujuk ke Rumah Sakit Cipto.
Langsung di situ masuk ruang PICU ya.
Picu itu dalam keadaan yang masih sadar.
Masih bercanda-bercanda lah gitu.
Nah, setelah 2 hari.
Hari dipicu itu dia keadaannya koma.
Koma nggak sadar diri.
Pokoknya nggak sadar diri deh.
Kayak koma 3 hari itu.
Dan sekitar akhirnya itu dokter menyatakan anak saya udah nggak ada.
Pendarahan hidung, mulut.
Dan semua udah menjalar ke otak.
Meski mengaku lelah, Eka dan Hermanto berharap.
Agar majelis hakim dapat mengambil keputusan yang seadil-adilnya.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.